Bo, Mbok jangan bercanda.
Ya ampun, Den.
Non Wulan tuh yang ngopeni kan Simbok dari cilik indri-indri sampai sekarang. Masa lupa? Suwer Den. Tuh. Simbo nggak bohong.
Lo tuh jalannya ngebutan dikit.
Ini tuh hari pertama sale, jadi barang-barangnya masih pada bagus.
Ya udah Ketika sabar dikit kenapa sih?
Gak sabaran banget sih ini cewek.
Ya abis gue gak mau kalau dapat barang-barang yang jelek.
Ini mobil gue kenapa?
Yaudah pinggirin, pinggirin dulu, pinggirin.
Ini mobil gue kenapa?
Oke, gue coba starter ya.
Ih, aduh.
Oh my.
Kita lagi buru-buru juga.
Ya udah, gimana kalau kita naik taksi?
Ya iya, kita kan lagi buru-buru buat ngejar barang-barang yang bagus.
Ya udah kita naik taksi aja biar cepet.
Ya udah cepat kita cari taksi.
masa sudah hisi
biasa di plaza

Capek. Udah emang.

Apa-apaan sih lo mau ketabrak mobil?
Gue tadi lihat Roman, Samuel sama Wulan di taksi yang tadi.
Lo udah ngaco ya?
Udah jelas-jelas Wulan itu lagi di Rumania.
Mana mungkin dia ada di sini.
Gue juga gak mungkin halu.
Ada-ada aja deh.
Ngapain sih tuh orang?
Eh, lo berdua.
Ih, lo apaan sih, berisik banget deh.
Apaan sih, gua mau lewat nih.
Gue mau jalan.
Mendingan sekarang lo ikutin taksi itu.
Yang di depan.
Kok gua sih?
Turun gak lu bro?
Asal lo tau ya, di dalam taksi itu ada Roman, Sam.
Yaudah makanya sekarang.

Ntar yang ada.
Enggak, udah. Sam, lu pulang duluan aja.
Gue harus masuk ke dalam.
Man, bener kata saya, mendingan lu pulang sama dia.
Biar gue sendiri yang ngadepin papa.
Bagaimanapun juga gue harus masuk ke dalam.
Lo kan pulang juga gara-gara gue.
Jadi gue harus bertanggung jawab.
Gue gak akan biarin lu diomelin bapak lu sendirian.
Nah, itu namanya cinta.
Saling melengkapi, saling melindungi.
Udah, gue balik.
yaudah jati ya
Ini, Pak, obatnya.
Terima kasih, Rahman.
Rahman, bagaimana dengan pekerjaan kamu?
Sudah 2 hari loh kamu nggak ke kantor.
Udah, Papa santai aja dong.
Sore ini lebih baik kamu kembali ke Jogja, Man.
Aku nggak bakal biarin Papa sendiri lagi sakit kayak gini, Pa.
Aku mau nemenin papa di sini.
Apaan sih kamu, Man?
kamu gak usah kuat pak
Papa ini masih sangat sehat kok.
Papa tenang aja.
Sewu, Ndara.
Non Wulan datang.
Bo, Mbok jangan bercanda.
Ya ampun, Den.
Non Wulan tuh yang ngopeni kan simbok dari cilik indri.
Lo berdua yakin kalau Wulan tadi ada di taksi?
Gue tuh yakin banget, Fon.
Kalau tadi Wulan, Sam sama Roman ada di taksi yang tadi.
Tika, awas aja ya, sampai lo bohong.
Gue juga gak mungkin bohong, Bel.
Yaudah kalau gitu, ayo kita masuk.
Ada apa ini?
Ini ada apa?
Aku pulang karena aku tahu papa sakit.
Rahman sudah menjelaskannya ke kamu, kan?
Kalau emang papa nggak sakit,
Terus itu obat apa, Pa?
Udah, kamu sekarang lebih baik kembali ke rumahnya ya.
Papa antar ke bandara, ayo.
Pak, udah deh, Papa gak usah bohong sama aku.
Papa kenapa sih gak jujur aja sama aku kalau papa itu emang sakit?
Aku gak mau balik lagi ke Romania.
Aku bakalan telepon ke sana dan aku bakalan bilang kalau aku nggak jadi ambil beasiswa di sana.
Jangan sembarangan, Wulan.
Beasiswa itu impian kamu, sayang. Ya.
Tapi aku gak mau ninggalin papa dalam keadaan sakit.
Rob, kamu sudah meracuni anak saya untuk pulang.
Dan meninggalkan impiannya di rumah.

Saya sudah sewajarnya seorang anak itu tahu penyakit papanya.
Kamu sudah terlalu dalam mencampuri urusan keluarga saya.
Kamu cuma pacarnya anak saya, bukan bagian dari keluarga saya.
Pa, justru aku terima kasih banyak sama Roman yang udah ngasih tahu aku kalau papa sakit.
Kalau dia nggak ngasih tahu aku bakalan marah sama Roman, Pa.
Roman, kemarin saya mulai percaya sama kamu.
Saya izinkan kamu untuk pacaran sama anak saya.
Karena saya tahu kamu bisa memotivasi Wulan.
Tapi sekarang apa?
Sekarang kamu sudah mengecewakan saya.
Lebih baik kamu sekarang pulang.
Pulang aja sekarang, pulang!
Kamu jangan lagi mencampuri kehidupan anak saya.
Pas banget tuh.
Seharusnya Om bangga sama Wulan.
Karena Wulan udah rela ngebuang impiannya demi Om.
Biar gue antar ke depannya.
Kamu sebaiknya masuk ke kamar kamu.
Besok Papa cari kamu tiket balik ke Bukares.
Pak, aku gak mau pulang, Pak.
Enggak, kamu ke rumah Nia.
kamu tunggu apa lagi
Udah lo di sini aja.
Nanti Ndoro Kakung marah lagi.
Monggo masuk kamar.
Simbok takut, Non.
Cepetan, kita cabut dari sini. Ayo, cepetan.

terima kasih banget
pasti enak banget
Gimana caranya biar papanya Wulan itu ngerti?
Lo.